Kamu pikir kamu bisa mengalahkan Prabu?
Semua itu terjadi karena ibunda berusaha untuk membunuh Ibunda Ratu Kentring Manik.
Demi Allah, Nimas, Ibunda tidak pernah melakukan itu.
Lalu siapa ibunda?
Katakan kepadaku siapa pelakunya.
Jika bukan ibundalah pelakunya.
Lalu mengapa botol racun itu berada di tangan ibunda?
Kenapa Rara Santang?
Menyimpan racun ini.
Seluruh ruangan di istana ini harus digeledah tanpa terkecuali.
Ya Allah, bagaimana aku harus menjelaskan semua ini?
Kalau aku katakan yang sebenarnya, aku menemukan botol racun itu di sini.
Putriku Rara Santang pasti dalam bahaya.
Dia akan menjadi sasaran fitnah itu.
Selama ini aku memandang ibunda sebagai seseorang yang bijaksana.
Penuh dengan kasih sayang.
Tapi dengan apa yang sudah Ibunda lakukan.
Aku benar-benar kecewa kepada ibunda.
Pandanganku kepada ibunda yang sangat aku kagumi kini telah hancur berantakan.
Aku tidak menyangka Ibunda sanggup melakukan hal sekeji itu.
Tidak semua hal.
Bisa kita ketahui.
Bunda tidak akan pernah.
Bagaimana aku akan percaya dengan ibunda?
Semuanya sudah jelas.
Aku melihat dengan mataku sendiri bahwa botol racun itu berada di tangan ibunda.
Mau bagaimana lagi Ibunda menyangka?
Kecuali Ibunda bisa membuktikan.
Bahwa ada orang lain.
Yang memiliki botol racun itu.
Allah akan mengungkap semua rahasia ini.
Allah tidak pernah tidur.
Tapi apa yang aku lihat berkata sebaliknya.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku

Semua ini berkat guru.
Sekarang, kembalilah ke alam nyata.
Perdalamlah ilmu kesaktian.
Latihlah dengan tekun.
Sampai kau benar-benar sempurna menguasai.
Terima kasih, Guru.
Sebelum aku pamit.
Aku Balapati selalu menepati janji.
Mustika ini aku kembalikan.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Aku sudah kehilangan semuanya.
Aku sudah kehilangan putraku Walang Sungsang.
Aku sudah kehilangan kepercayaan putriku Rara Santang.
Apalagi yang lebih menyakitkan.
Dari seorang ibu yang sudah kehilangan kepercayaan anaknya.
Aku tidak bisa berdiam diri.
Aku harus melakukan sesuatu.
Aku harus bisa membuktikan.
Bahwa bukan aku pelaku yang meracuni Rai Kentring Manik.

Aku
nosel dari semalam
Aku
Aku.

saya coba selalu menyampaikanmakan
untuk mereka kepala kami

Kulutuk Congkeng.
Berani-beraninya kamu datang ke sini.
Dengan membawa kegagalan.
Yang kamu hadapi itu.
Remaja usia belasan tahun.
Bagaimana kamu gagal menghadapi bocah seperti itu?
Ampun seribu ampun, Gusti.
Dengan daya dan upaya.
Sudah hamba lakukan.
Karena dia dibantu.
Sama dua pendekar tangguh dari Panjalu, Gusti.
Aku tidak mau mendengar alasan apa pun.
Sekarang kamu mati di tanganku.
Aku akan menang.
Kau
Apa itu?

Menyerahlah, Maling Tengik.
Kamu bisa mengalahkan.
Untung aku tidak terkena jurus itu.
Jurus yang sangat berbahaya.
Aku harus berhati-hati.
top kar furia